Kalau biasanya perlengkapan bagi para gamer hanya dari luar negeri, ini ada sebuah game seat untuk bermain game balapan, ternyata buatan Bogor, Jawa Barat. Ini dia.
Anda yang menyukai game balapan seperti ini pasti memahami bahwa pengalaman bermain menggunakan control pad atau keyboard.
Tidak sebanding dengan mengendalikan sebuah kendaraan dari belakang kemudi.
Tikungan demi tikungan serasa lebih mudah dilahap, sehingga kita pun lebih gampang menaklukkan lintasan.
Berbagai produk perlengkapan game dari luar negeri sudah bermunculan untuk menghadirkan suasana balapan bagi para gamer.
Tetapi selain perlengkapan impor, ada juga perlengkapan buatan dalam negeri.
Salah satunya Flexi Game Seat.
Ya, saya perlu akui bahwa bermain game di atas Flexi Game Seat ini serasa seperti bukan bermain game.
Tapi berasa berada di belakang kemudi mobil balap sungguhan.
Kenapa? Karena memang ya jok ini sendiri pun juga dibuat dengan jok yang digunakan oleh mobil balap.
Selain itu juga ini sangat kokoh, sehingga kita juga bermain di sini juga sangat bisa berjam-jam karena nyaman sekali.
Pria asal Bogor, Jawa Barat ini merancang Flexi Game Seat.
Tahun lalu, berawal dari kegemarannya bermain game balapan.
Ketika itu, ia ingin membuat game seat yang selain bisa ia gunakan sendiri, juga dapat digunakan oleh anaknya.
Di luar dugaan, hasil rancangan yang ia unggah di media sosial mendapat banyak tanggapan positif.
Ia kemudian mengembangkan perangkat ini untuk dijual kepada para gamer lainnya.
Ya, jadi memang nggak sekaligus langsung jadi bagus, perfect gitu.
Jadi saya selalu meminta.
Input dari pemakai atau pembeli gitu.
Apa nih yang harus di-improve nih.
Nah, saya sangat senang sekali ketika mereka merasa puas.
Oh, udah bagus nih ini nih.
Ada yang ngomong, oh ini kurang tinggi setirnya atau apa gitu. Nah, itu.
Itu jadi masukan buat saya untuk dilakukan perbaikan di batch berikutnya gitu.
Salah satu keunggulan Flexi Game Seat adalah sifatnya yang modular.
Pembeli bisa menentukan sendiri skema perangkat yang mereka kehendaki sesuai kebutuhan dan anggaran. Dan
Berbeda dengan produk serupa yang dijual di luar negeri.
Perangkat Flexi Game Seat bisa di-upgrade atau diubah fungsinya.
Ini bisa dipakai untuk racing.
Kemudian kalau orang yang bosan racing bisa diganti setirnya menjadi keyboard untuk meja gitu.
Kemudian bisa juga untuk flight simulator.
Itu pun tanpa harus mengganti semuanya.
Cuman hanya mengganti dudukan-dudukannya aja.
Misalnya dudukan untuk setirnya, dudukan untuk pedalnya, dan untuk shifternya.
Kebanyakan mereka.
Yang membeli perangkat ini disebut oleh Afif adalah para pecinta game balap.
Namun ia mengatakan, banyak juga universitas atau pilot penerbangan yang membeli perangkatnya untuk dipasang di simulator pelatihan.
Untuk itu, produknya dibuat dari material kuat sehingga dapat digunakan dalam jangka waktu lama.
Saya berani mengasih jaminan kepada pemakai.
Kalau sampai patah silakan tukar lagi baru gitu.
Selama ini belum ada.
Flexi Game Sheet dijual secara daring dalam empat versi, yakni Lite, Essentials, Advanced, dan Pro.
Dari harga mulai sekitar 1,9 juta.